Latihan SAR bersama ini melibatkan TNI Angkatan Laut, Basarnas, Polisi Perairan, Pelabuhan,
Dan Bea Cukai di Dermaga Madura di Markas Armada 2 TNI Angkatan Laut, Surabaya. Latihan berlangsung.
Selama 2 hari, Kamis dan Jumat, yang menggambarkan skenario penyelamatan sebuah kapal penumpang yang
Terbakar di laut. Dua kapal tempur yang tengah berpatroli dan sebuah kapal CN-212 segera bermanuver.
Untuk melihat situasi di sekitar kapal yang terbakar. Tidak lama, operasi penyelamatan pun
Dimulai, sebuah kapal tempur merapat dan menyemprotkan air ke kapal yang terbakar.
Sementara belasan sekoci dan perahu karet dari kapal-kapal penyelamat mengevakuasi para penumpang.
Bagi penumpang yang terluka parah atau meninggal, dibawa ke helikopter yang dilengkapi dengan hoist.
Atau alat pengangkut. Bertujuan untuk melatih dari prajurit KRI yang ada di kapal dalam menghadapi.
Baik yang dialami oleh kapal sipil maupun kapal perang itu sendiri. Sehingga untuk kegiatan ini.
Kami bertujuan untuk melatih kru kapal atau prajurit KRI bagaimana cara menolong para korban.
Dan mengevakuasi mereka baik dengan kapal perang maupun dengan unsur-unsur udara.
Kapal dan helikopter terbaru juga diturunkan dalam latihan bersama ini. Di antaranya
Pesawat SAR Pesut CN 212 dan KRI Mandau 621. Semua dilakukan sebagai kegiatan tanggap bencana dan
Kecelakaan dengan prioritas penyelamatan nyawa manusia. Wida Subianto, Surabaya.